Pengawasan untuk mencegah masuknya varian COVID-19 Omicron ke Bali.
Dilakukan seiring meningkatnya angka kunjungan ke Bali.
Di masa periode Natal dan Tahun Baru 2022.
Salah satunya pengawasan melalui petugas kesehatan pelabuhan KKP kelas 1 Denpasar.
Yang disiagakan baik di pintu-pintu masuk Bali melalui jalur laut maupun udara.
Kepala Kantor Pelabuhan KKP Kelas 1 Denpasar ketika dikonfirmasi Senin sore menjelaskan.
Meskipun pihaknya hingga kini belum menemukan kasus Omikron di Bali,
Pengawasan tetap dilakukan melalui pemeriksaan suhu tubuh di pintu-pintu kedatangan.
Termasuk pengawasan bagi kru kapal yang merapat di Bali.
Hingga saat ini belum ada ya Omikron yang diketahui masuk ke Bali ini.
Memang di kita sendiri ya di Bali ini ada kedatangan dari luar negeri.
Itu melalui pelabuhan, ya, crew change. Crew change.
Namun kurcaci ini kalau kita bilang mereka ini sudah lama di tengah laut.
Mereka bisa 4 bulan, 6 bulan itu.
Artinya mereka itu sangat clear gitu ya.
Namun kita tetap melakukan prosedur juga untuk kedatangan mereka.
Saat ini kedatangan warga baik WNI maupun WNA asal luar negeri yang tiba di Bali.
Masih melalui jalur domestik di Bandara I Gusti Ngurah Rai, Bali.
Umumnya para WNI dan WNA.
Yang tiba di Bali telah melakukan proses pemeriksaan seperti PCR.
Dan proses karantina sesuai waktu yang ditetapkan pemerintah.
I'm not scared of COVID.
And I also can see that it's like any epidemic, I believe. And yes.
There is a new variant, this is normal.
But also it's less strong.
In Makassar, everything is very.
In time, bus, everything perfect.
And of course about

Because everything is good here.
Masks and so on.
Per 14 Oktober 2020.
Bali telah membuka jalur penerbangan internasional di Bandara I Gusti Ngurah Rai.
Namun hingga saat ini belum terdata satupun penerbangan komersial yang tiba.
Maupun berangkat dari Bali.
Saat ini kedatangan WNA di Bali tiba melalui jalur udara.
Melalui terminal domestik Bandara I Gusti Ngurah Rai, Bali.
Sementara yang datang melalui jalur laut
Umumnya didominasi awak kapal penangkap ikan.
Atau kargo yang kembali merapat di Pelabuhan Laut Bali.
Tim Liputan CNN Indonesia, Badung, Bali.